Pemirsa, prosesi bantai adat dalam rangka memasuki bulan suci Ramadan.
Di Kecamatan Tabir, Kabupaten Merangin, Jambi berlangsung tragis.
Jembatan gantung di dekat acara adat tersebut putus dan akibatnya belasan orang mengalami luka-luka.
Kuat dugaan putusnya jembatan gantung tersebut akibat tidak kuat menahan beban karena banyak warga yang berdiri di atas jembatan.
Nasib tragis dialami warga Kelurahan Dusun Baru, Kecamatan Tabir, Kabupaten Merangin, Jambi.
Puluhan warga yang berniat menghadiri acara bantai adat dalam rangka memasuki bulan suci Ramadan menjadi korban jembatan gantung ambruk di desa tersebut.
Dari puluhan warga yang terjun ke sungai, 17 di antaranya harus dibawa ke Puskesmas Tabir karena mengalami luka dan trauma.
Saat kejadian, suasana di lokasi kegiatan bantai adat dipenuhi warga yang ingin menghadiri acara ini, termasuk di jembatan gantung.
Banyaknya warga di atas jembatan gantung diduga membuat jembatan tidak mampu menampung beban dan akhirnya putus.
Warga yang ada di atas jembatan langsung terjatuh ke sungai dan berupaya menyelamatkan diri ke pinggir sungai.
Dari puluhan korban yang terjun ke Sungai Tabir, 17 korban harus mendapatkan perawatan.
Mereka adalah anak-anak dan ibu-ibu.
Rata-rata korban mengalami patah tulang dan luka ringan.
Meski mengalami patah tulang, banyak korban yang lebih memilih perawatan ke dukun tulang daripada dirujuk ke rumah sakit.
Kejadian ini di saat setelah acara penutup pembukaan.
Jadi pembukaan tadi dihadiri oleh Pak PJ Bupati.
Setelah beliau membuka, masyarakat mulai berdatangan dan juga anak-anak tadi kan di luar pengetahuan kita.
Dia main-main di atas jembatan.
Artinya setelah kami sampai di kantor tadi dapat berita bahwa ada kejadian seperti ini.
Walau terjadi insiden jembatan putus, proses bantai adat berupa memotong sekitar 100 kerbau tetap berlangsung.
Kegiatan ini merupakan kegiatan rutin menyambut bulan suci Ramadan.